Pernah lewat sini ada gundukan tanah, tapi saya nggak tahu itu bahwa itu dalamnya ada mayat.
Aksi dukun palsu yang mengaku bisa menggandakan uang membuat geger warga Desa Balun, Kecamatan Wanayasa, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Berawal dari penangkapan TH atau biasa dikenal dengan Mbah Slamet oleh anggota Satreskrim Polres Banjarnegara di rumahnya Sabtu malam lalu.
Penangkapan TH ini dilakukan setelah terbongkarnya kasus pembunuhan terhadap PO yang jasadnya dikubur di jalan setapak menuju hutan.
Senin pagi, Polres Banjarnegara melakukan gelar perkara terhadap kasus ini sekaligus menangkap BS yang ikut membantu TH dalam melakukan aksi penggandaan uang.
Saudara PS ini mengupload ke Facebook.
Isi daripada Facebook itu bahwa saudara Slamet ini adalah orang pintar yang bisa menggandakan.
Akhirnya korban yang meninggal dunia ini tertarik.
Akhirnya BS ini mempertemukanlah saudara korban PO dengan Mbah Slamet.
Nah, dari situlah akhirnya karena tertarik memberikan uang mahar berkali-kali, tapi harapan untuk menggandakan uang tidak didapatkan.
Pertama 20. 20. Terus ada lagi.
10 gitu. 10 sampai 70 ya.
Iya, sampai segitu.
Terus yang dijanjikan digandain jadi berapa?
Tiganya jadi berapa?
Jadi 5 miliar dan.
Jadi melihara.
Aku gelem. Itu dipakai buat apa uangnya? Dipakai buat apa?
Uangnya.
Uangnya dipakai buat ini, bayar utang-utang dan utang-utang saya. Oh, bayar.
Namun ternyata PO bukanlah satu-satunya korban yang dibunuh oleh TH.
Senin siang, polisi kembali menemukan 10 mayat yang dikubur di kebun singkong milik tersangka.
Kebun singkong ini berjarak sekitar 2 km dari rumahnya.
Mayat ini ditemukan dalam kondisi tinggal kerangka dan masih ada yang setengah utuh.
Mereka ditemukan di kedalaman tak lebih dari 1 meter.
Jasad ini langsung dibawa ambulans ke RSUD Banjarnegara untuk dilakukan proses identifikasi.
Terbongkarnya kasus pembunuhan berantai oleh TH alias Mbah Slamet ini.
Kontan membuat warga Desa Balun Banjarnegara kaget.
Warga menilai tersangka selama ini dikenal sebagai orang yang tertutup.
Saya pernah lewat sini, ada gundukan tanah, ada itu apa namanya itu langgaran kacang.
Tapi saya nggak tahu itu bahwa itu dalamnya ada mayat.
Enggak, cuma merinding aja.
Hingga saat ini polisi masih terus melakukan pendalaman guna mencari adanya kemungkinan korban lain.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.